Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Gaung Piala Dunia mulai digelar 14 Juni mendatang di Rusia.
Merambah warga RW 10 Kampung Cidurian Utara, Sukapura, Kiara Condong, Bandung.
Berkat desain serta corak Piala Dunia yang menarik di lingkungannya.
Mereka terpilih menjadi satu dari 10 pemenang Kampung Piala Dunia yang diselenggarakan Transmedia.
Meski Piala Dunia baru akan digelar di Rusia pertengahan Juni mendatang,
Namun semarak serta gaun turnamen sepak bola terbesar sejagat tersebut sudah mulai terasa di sejumlah daerah.
Seperti halnya terjadi di RW 10 Kampung Cidurian Utara, Sukapura, Kiara Condong, Bandung.
Di kampung ini, warga sengaja mendesain dinding pembatas Sungai Cidurian.
Dengan gambar grafiti serta bendera negara-negara yang terlibat dalam Piala Dunia 2022.
Kreativitas warga membuat dinding pembatas sungai sepanjang 300 meter jadi sangat berbeda dari sebelumnya.
Tidak hanya menimpa kaum dewasa,
Piala Dunia juga menerpa seluruh anak-anak di Kampung Cidurian Utara.
Mereka telah menyiapkan kostum negara peserta Piala Dunia dan bermain sepak bola didampingi orang tua.
Sejumlah warga mengaku hanya membutuhkan waktu selama 3 hingga 4 hari.
untuk mendesain lukisan di dinding bercorak Piala Dunia.
Kampung Cidurian Utara merupakan satu dari 10 pemenang desain Kampung Piala Dunia periode April.
Lomba ini diselenggarakan induk CNN Indonesia Transmedia selaku ofisial TV broadcast Piala Dunia Rusia 2018.
Freddy Bangun, Bandung.